Dimulai 15 Februari hingga 23 Juni mendatang.
Berbagai persiapan kampanye tengah dilakukan oleh masing-masing tim pemenangan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Termasuk atribut kampanye.
KPU Jawa Barat menyediakan dana sebesar 54,8 miliar rupiah untuk memfasilitasi alat kampanye para paslon. Bentuk kendinya sama. Ya. Sehari menjelang masa kampanye Pilkada 2018 dimulai, calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1 Ridwan
Kamil telah menyiapkan dua strategi kampanye. Kita komit dengan dua strategi, kampanye dengan ilmiah, efisien, dan kampanye dengan akhlak, artinya hanya menyampaikan hal-hal yang positif dan baik. Sementara calon gubernur nomor urut 4, Deddy Mizwar, akan mulai
Bersafari secara terpisah dengan pasangannya Dedi Mulyadi di seluruh kecamatan di Jawa Barat.
Secara umum, kita harus banyak bertemu dengan masyarakat.
Bisa juga memberikan harapan pada masyarakat dan juga bisa mendengarkan apa yang masyarakat inginkan.
Bukan yang kita inginkan, tapi apa yang masyarakat harapkan.
Bukan yang ingin kita lakukan, tapi apa yang diharapkan oleh masyarakat.
Jadi ada terjadi dialog ya tentang bagaimana membangun Jawa Barat ke depan.
PKPU nomor 4 tahun 2017 telah memuat aturan soal kampanye Pilkada 2018.
Salah satu yang diatur adalah media kampanye, desain media kampanye, dan penempatan media kampanye.
KPU memfasilitasi 4 media kampanye yang seluruhnya didanai dari APBD.
KPU Jawa Barat menyiapkan dana sebesar total 54,8 miliar rupiah.
Debat publik difasilitasi sebanyak 3 kali dalam 4 bulan masa kampanye.
1,5 miliar rupiah.
Selebaran, brosur, pamflet, dan poster masing-masing sebanyak 1,5 juta lembar untuk setiap paslon dengan biaya 5 miliar rupiah.
Alat peraga disediakan dalam bentuk baliho, umbul-umbul, dan spanduk yang penempatannya telah diatur di 27 kabupaten dan kota.
Anggarannya mencapai 12,3 miliar rupiah.
Iklan difasilitasi sebanyak 10 kali dalam 4 bulan masa kampanye dengan materi iklan yang telah ditentukan.
Anggaran untuk fasilitas ini sebesar
anggaran untuk kampanye diberi lima miliar rupiah
untuk fasilitas ini sebesar tiga puluh enam miliar rupiah
Jadi kan rapat umum dan perlombaan itu pasangan calon mendapatkan masing-masing kesempatan dua kali selama masa kampanye.
Nah, nanti kita atur berdasarkan 4 zona.
Sementara kampanye dalam bentuk tatap muka, terus pertemuan terbatas, dan yang lain-lain di luar dua tadi itu tidak dibatasi dengan zona.
Silahkan mengatur diri sendiri.
Yang penting pasangan calon jangan melaksanakan kampanye dalam waktu.
Dan tempat yang bersamaan.
Sehari sebelum masa kampanye dimulai, empat paslon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat telah menyerahkan laporan dana awal kampanye kepada KPU Jawa Barat.
Revita Ritarani, Bandung.